Dugaan kebocoran data penduduk Indonesia yang ramai diperbincangkan publik menimbulkan pertanyaan.
Apakah perlindungan terhadap data publik sudah dilakukan secara maksimal dan sudah idealkah regulasi yang ada untuk memberikan perlindungan data pribadi?
Saya akan membahasnya bersama narasumber yang bergabung melalui Zoom.
Ada Deddy Permadi, juru bicara Kemenkominfo.
Kemudian ada Wahyudi Jafar, Direktur Eksekutif Elsam.
Dan nanti akan bergabung M. Farhan, anggota Komisi 1 DPR RI.
Saya sapa dulu Mas Deddy dan juga Mas Wahyudi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Eva.
Ya, Mas Dedi, saya ingin tanya bagaimana kemudian tindak lanjut dari hasil penelusuran Kominfo.
Soal dugaan kebocoran data penduduk Indonesia yang ini diduga diperjualbelikan dan ada kemiripan dengan data yang dimiliki BPJS Kesehatan.
Baik, beberapa langkah yang dilakukan oleh Kementerian Kominfo dalam beberapa jam terakhir ini adalah.
Yang pertama, kami melakukan pemanggilan secara resmi kepada Direksi BPJS Kesehatan.
Kemarin pukul 2 siang kami sudah melakukan pemanggilan.
Dan ada beberapa hasil yang sudah kami sampaikan juga kepada media.
Misalnya dorongan kami kepada BPJS Kesehatan untuk melakukan investigasi lebih mendalam bersama kami dan bersama BSSN.
Dan kemudian juga langkah-langkah antisipatif yang dilakukan di sistem internal BPJS Kesehatan.
Kemudian yang kedua yang kami lakukan adalah melakukan antisipasi tersebarnya.
Data pribadi ini secara lebih luas.
Pertama, kami melakukan blokir terhadap website yang diduga digunakan oleh untuk menyebarkan iklan atau pembelian data pribadi ini, yaitu Red Forums.
Kemudian kami juga melakukan pemblokiran terhadap tiga link yang bisa digunakan untuk mengunduh data pribadi tersebut.
Kami lakukan walaupun ada beberapa yang mungkin cukup skeptis terhadap pemblokiran website.
Tapi kami percaya apa pun yang bisa dilakukan oleh pemerintah untuk melindungi data pribadi.
Sesuai dengan ketentuan perundangan yang berlaku itu wajib dilakukan.
Kemudian yang terakhir kami juga melakukan upaya investigasi lebih mendalam bersama dengan BSSN dan BPJS Kesehatan.
Sampai hari ini kami sudah mengidentifikasi.
Ada 1 juta data yang kami lakukan pendalaman dan ini akan terus kami update perkembangannya kepada masyarakat Indonesia.
Oke, yang kemudian ingin diketahui masyarakat adalah data-data apa saja yang kemudian diduga dibocorkan ini.
Seberapa detail data itu dan kemudian seberapa bahaya kemudian kalau data ini bocor?
Data-data yang kami identifikasi di antaranya data pribadi berupa nama,
Tempat tanggal lahir, IK, ya, nomor KTP, dan kemudian ada beberapa data yang menunjukkan bahwa data ini identik dengan data BPJS Kesehatan. Misalnya.
Pertama, data NOKA atau nomor kartu keanggotaan BPJS Kesehatan.
Kemudian yang kedua ada data tanggungan dan juga data keluarga, data nomor kantor yang diduga nomor kantor BPJS Kesehatan terkait.
Dan beberapa data yang lain.
Yang teridentifikasi memang identik dengan data yang dimiliki oleh BPJS Kesehatan.
Oke, apakah kemudian masyarakat bisa memastikan data mereka ini sudah bocor atau tidak, Mas Dedi?
Nah, sesuai dengan PP 71 tahun 2019 itu diamanatkan.
Jika terjadi insiden kebocoran data, maka pola data atau PSE.
Penyelenggara sistem elektronik terkait harus melakukan beberapa hal.
Yang pertama adalah melaporkan secara resmi kepada Kementerian Kominfo pada kesempatan pertama.
Untuk melakukan investigasi lebih mendalam.
Kemudian yang kedua, kewajibannya juga adalah memberitahukan pada pemilik data pribadi tersebut.
Sehingga tiap orang yang datanya diduga bocor, dia
Informasikan secara transparan.
Tak apa saja yang bocor dari data pribadi yang mereka miliki.
Dan yang ketiga, PSE atau pengelola data itu wajib melakukan pembenahan secara internal.
Dan langkah antisipatif untuk mencegah kebocoran data yang lebih luas.
Oke, artinya kalau memang betul data yang bocor ini adalah data BPJS Kesehatan,
Maka BPJS Kesehatan wajib untuk menginformasikan kepada pemilik data pribadi ini.
Bahwa datanya bocor, kurang lebih seperti itu ya, Mas Teddy?
Oke, Mas Wahyudi, seberapa membahayakan sebetulnya kebocoran data pribadi ini?
Ya, jadi tentu kan hari ini data pribadi menjadi satu core dari seluruh proses bisnis.
Baik yang dilakukan oleh pemerintah, sektor-sektor publik maupun swasta.
Sehingga kemudian dia menjadi rentan sekali untuk kemudian dieksploitasi atau disalahgunakan.
Karena memang dia menyangkut hidup seseorang.

Itu diambil keputusan hidupnya berdasarkan pada data pribadinya.
Dan oleh karenanya kemudian seseorang orang tersebut sebagai subjek data harus memiliki kontrol penuh terhadap data pribadinya.
Karena kan kerugian yang dialaminya tidak hanya semata-mata kerugian ekonomi mungkin.
Kerugian yang sifatnya jiwa, fisik, dan sebagainya.
Kalau kita lihat misalnya beberapa kasus yang terkait dengan peminjaman online.
Yang terkait dengan pencurian identitas kependudukan dan seterusnya.
Itu kan implikasinya cukup panjang.
Sehingga kemudian sebuah proses investigasi yang mendalam atas kebocoran data pribadi yang terjadi.
Itu sangat sangat diperlukan untuk kemudian mengidentifikasi tadi.
Data apa saja yang dibocorkan dan kemudian resiko terhadap subjek data itu apa saja.
Kemudian langkah mitigasi semacam apa yang bisa dilakukan.
Nah, sayangnya memang kan kalau mengacu kepada legislasi dan regulasi yang berlaku hari ini.
Ketentuan-ketentuan itu belum terlalu solid untuk bisa memastikan.
Hak hak dari subjek datanya.
Misalnya kalau mengacu kepada PP 71.
Maupun Permen Kominfo nomor 20 tahun 2016.
Tentang perlindungan data pribadi dalam sistem elektronik.
Itu kan proses notifikasi baru bisa diberikan dalam jangka waktu paling lama 14 hari.
Artinya tidak segera setelah kejadian atau without undue delay prinsipnya.
Itu bisa langsung diberitahukan kepada subjek datanya.
Ini yang kemudian perlu diperbaiki dalam konteks legislasi.
Perlindungan data pribadinya.
Misalnya dalam konteks notifikasi itu kan sangat bertingkat ya.
Pertama misalnya ketika memang kebocorannya kecil resikonya.
Maka mungkin bisa langsung dimitigasi oleh pengendali datanya.
Tapi ketika dia memiliki satu resiko yang cukup tinggi.
Dan kebocoran datanya besar.
Dia harus lapor kepada otoritas pelindungan data, dalam hal ini misalnya Kominfo saat ini.
Lalu kemudian yang kedua.
Jika memang ada resiko yang tinggi bagi subjek data misalnya.
Ada data sensitif yang bocor, misalnya terkait dengan data kesehatan dan seterusnya.
Riwayat kesehatan dan sebagainya.
Harus ada proses notifikasi kepada subjek datanya.
Meskipun kalau kita mengacu kepada Permen Kominfo 20 2016 maupun tadi PP 71.
Tentang penyelenggaraan sistem dan transaksi elektronik.
Sekarang itu baik resikonya kecil maupun besar.
Pengendali data, pengelola data dalam hal ini harus segera memberikan notifikasi kepada subjek data.
Kepada pemilik datanya.
Ini yang kemudian juga secara umum.
Kalau mengacu kepada berbagai legislasi yang ada hari ini.
Maupun regulasi yang dibentuk untuk menjalankan berbagai aturan sektoral tersebut.
Perlindungan yang spesifik terhadap subjek data itu belum ada.
Karena misalnya PP 71 2019 itu lebih banyak mengatur tentang kewajiban dari penyelenggara sistem elektronik.
SEY dalam kapasitas mereka sebagai pengendali dan prosesor data gitu kan.
Tetapi apa yang lebih spesifik?
Hak hak apa saja yang dimiliki oleh subjek data.
Misalnya dia harus mengadu ke mana.
Proses pemulihan seperti apa yang bisa mereka dapatkan ketika terjadi kebocoran.
Itu yang belum diatur dengan cukup baik dalam aturan aturan yang berlaku saat ini.
Sehingga kemudian sebuah undang-undang pelindungan data yang komprehensif.
Hari ini menjadi sangat dibutuhkan untuk tidak kemudian terus mengulang pada situasi yang sama.
Praktek-praktek kebocoran, insiden kebocoran yang terjadi sebelumnya.
Tapi dalam kasus yang sekarang ini.
Kami cukup memberikan apresiasi.

Langkahnya cukup cepat dibanding pada kasus-kasus sebelumnya.
Yang kita selalu kemudian bertanya-tanya.
Proses investigasi seperti apa yang sudah dilakukan.
Laporannya seperti apa.
Apakah cukup akuntabel?
Bagaimana memastikan insiden serupa tidak terulang kembali dan sebagainya.
Hari ini kan informasi cukup baik disampaikan.
Dan kemudian ada langkah langkah yang telah dilakukan.
Sehingga ini menjadi satu proses pembelajaran.
Yang nantinya juga Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi akan diimplementasikan.
Oke, Langkahnya cukup cepat dan juga cukup taktis begitu ya, Mas Wahyudi. Seperti itu, Mbak.
Mas Farhan sudah bergabung bersama kami.
Saya ingin tanyakan tadi yang sempat disampaikan oleh Mas Wahyudi.
Bahwa perlindungan spesifik terhadap subyek data ini belum ada.
Tapi dijawabnya setelah jeda, kita akan lanjutkan sesaat lagi.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Ya, kembali kami lanjutkan dialog, saya langsung ke Mas Farhan.
Mas Farhan, seperti yang tadi disampaikan Mas Wahyudi.
Perlindungan yang spesifik terhadap subyek data ini belum ada.
Artinya regulasi untuk melindungi data pribadi ini sebetulnya belum ideal di tanah air.
Anda setuju dengan pendapat itu?
Setuju sekali, makanya kita udah dua periode di DPR nih.
Ngebahas rancangan undang-undang perlindungan data pribadi.
Nggak selesai-selesai, bikin pusing juga sih.
Tapi sebetulnya memang ada beberapa hal yang sangat sangat krusial dalam perdebatan di RUU ini.
Yang saya sekarang bisa mengerti mengapa ternyata pembahasannya bisa begitu lama.
Karena bagaimanapun juga, baik dari sisi pemerintah maupun sisi DPR,
Kita ingin menjadikan rancangan undang-undang ini sebagai rancangan undang-undang.
Yang bisa diaplikasikan tanpa mengundang banyak kontroversi.
Dan mengundang atau memerlukan revisi-revisi sepanjang jalan gitu. Bahwa sekarang terjadi.
Sama-sama. Tapi kan pertanyaannya sekarang.
Yang kelihatannya seperti legal. Contohnya ada kerjasama antara Himbara, ya, Himbara ini ada kerjasama Himbara.
Perbankan gitu. Nah, ini kan sesuatu yang juga harus.
Kita perhatikan baik-baik. Lalu bagaimanakah dengan pengelolaan dan penyimpanan data pribadi dari masyarakat yang
Menjadi pelanggan telepon atau kartu telepon atau SIM card yang prabayar.
Karena kan mesti melaporkan NIK dengan kartu keluarganya sekalian.
Nah, hal-hal seperti ini itu kita menyebutnya sebagai bocor halus.
Memang harus diatur oleh sebuah level sekelas undang-undang.
Nah, di undang-undang inilah yang ternyata apa namanya, perdebatannya ternyata tidak semudah itu gitu.
Perdebatannya sangat alot.
Oke, artinya problematikanya bukan hanya sekedar masalah hacker yang kemudian sedang terjadi saat ini.
Tapi lebih luas begitu, Mas Farhan.
Soal perlindungan data pribadi.
Bagaimanapun juga apa yang terjadi sekarang ini adalah sebuah kondisi yang membuat baik itu pemerintah di Kominfo.
Ataupun para akademisi itu menjadi sporadis gitu.
Karena memang nggak ada dasar hukum yang cukup kuat untuk melakukan penindakan misalnya.
Penindakan terhadap mereka yang membocorkan dan mengelola data pribadi secara tidak baik dan benar itu nggak ada.
Sekarang yang bisa dilakukan maksimum oleh Kominfo yaitu seperti yang disampaikan sama Mas Teddy tadi.
Apakah kita kemudian bisa mempidanakan mereka yang menjual?
Walaupun kita gemesnya setengah mati.
Gitu ya. Dan apa yang disampaikan sama Mas Wahyudi juga wajar.
Mampukah kita menjaga data pribadi tersebut dari sebuah usaha eksploitasi yang akan mempengaruhi hidup seseorang?
Karena eksploitasi data pribadi yang masuk ke dalam sebuah skema big data gitu misalnya.
Bisa membuat kita memutuskan hal-hal yang sangat penting dalam hidup kita ini tanpa kita sadari bersama gitu.
Karena adanya intervensi atau pengolahan terhadap big data, data pribadi yang kita miliki.
Jadi memang mesti hati-hati sekali.
Apakah kemudian BPJS bisa ditindak?
BPJS Kesehatan sebagai sumber kebocoran itu hanya dianggap lalai.
Nggak ada sanksi yang bisa kita berikan apa-apa.
Mungkin Kominfo nanti akan galaknya setengah mati sama BPJS Kesehatan.
Tetapi apakah bisa dipidanakan?
Pejabat di BPJS Kesehatan itu karena kelalaiannya bisa dituntut secara hukum, ya nggak bisa.
Makanya dibutuhkan rancangan pengesahan undang-undang perlindungan data pribadi sesegera mungkin.
Oke, Mas Dedi, apakah memang masalah kewenangan untuk memberikan sanksi ini juga menjadi
Betul-betul salah satu yang menjadi kendala untuk memberikan perlindungan secara maksimal terhadap data pribadi masyarakat.
Saya sangat sepakat dengan Kang Farhan tadi bahwa produk undang-undang kita memang harus diperkuat.
Di antaranya melalui RUU Pelindungan Data Pribadi.
Ini PR kami bersama, Kominfo dengan Bang Farhan di DPR RI ya.
Dan kita harapkan ini bisa sesegera mungkin dilakukan penyelesaiannya.
Yang kedua adalah bahwa Kominfo saat ini mengeluarkan daya upaya yang bisa.
Sesuai dengan regulasi existing yang ada.
Untuk melakukan penanganan terhadap dugaan kebocoran data ini.
Kita punya PP 71, kita punya Undang-Undang ITE, kita punya Permenkominfo tentang pelindungan data pribadi.
Yang sudah ada ini kita optimalkan sebagai landasan untuk langkah-langkah Kominfo melakukan beberapa tindakan.
Untuk pencegahan dan juga penyelidikan.
Nah, dari tiga produk undang-undang yang tadi saya tadi, selain melakukan pemblokiran terhadap
Situs apa namanya Red Forums dan juga akun Coach dan juga tiga akun link bfiles.com, mega.nz, dan Anonfiles.
Juga dilakukan beberapa langkah lain.
Misalnya, panggilan terhadap direksi BPJS Kesehatan sudah kami lakukan kemarin.
Karena menurut mandat dari PP 71 itu bisa dilakukan.
Bahwa siapa pun diduga menjadi pengelola data pribadi dan terjadi kemungkinan.
Kebocoran data harus melaporkan kepada Kominfo pada kesempatan pertama.
Sanksi administratifnya dimungkinkan juga.
Di antaranya mulai dari surat teguran sampai dengan penghentian sementara.
Izin untuk menjadi PSE atau penyelenggara sistem elektronik ataupun pengelola data.
Nah, kemudian upaya-upaya lain juga kita lakukan.
Misalnya tetap melakukan digital forensik bersama-sama dengan.
BSSN, dan juga Mabes Polri.
Ini semuanya kita lakukan dengan payung hukum yang existing.
Memang belum ideal, tetapi untuk mencegah kebocoran yang lebih luas.
Ini harus kita lakukan di pelindungan data pribadi kepada masyarakat Indonesia.
Oke, sanksi-sanksi tersebut apakah dinilai efektif?
Apakah justru nantinya tidak akan merugikan dari pihak pemilik data sendiri?
Misalnya kalau tadi Mas Deddy mengatakan bahwa.
Sampai setegas penghentian sementara pengelolaan data.
Mas Wahyudi, Anda melihatnya seperti apa?
Ya, jadi memang kalau melihat regulasi dan legislasi yang ada hari ini.
Tadi belum ideal karena memang bagaimana menciptakan efek jera.
Pertama bahwa kebocoran tidak akan terjadi kembali.
Dan yang kedua memastikan ada pemulihan hak terhadap subjek datanya.
Terkait dengan sanksi kan memang tadi seperti disampaikan oleh Pak Deddy.
Pertama adalah sanksi administratif dalam bentuk teguran.
Teguran sampai kemudian penghentian sementara sistemnya.
Yang ini kemudian menimbulkan tanda tanya terkait dengan bagaimana kemudian nasib data yang ada di dalam sistem tersebut.
Misalnya sekarang dalam konteks yang diperjualbelikan melalui beberapa dark web maupun beberapa situs.
Yang jadi pertanyaan adalah bagaimana dengan data-data yang sudah ada di dalam situs tersebut.
Apakah bisa dijangkau atau seperti apa?
Atau jangan-jangan itu bisa dilakukan pemrosesan data lanjutan yang justru malah akan semakin merugikan bagi subjek datanya.
Yang kemudian butuh penelaahan lebih mendalam.
Tadi melalui proses digital forensik dan juga investigasi.
Untuk kemudian memberikan satu kesimpulan.
Kebocoran itu sebagai akibat dari kebocoran sistemnya atau kerusakan sistemnya atau memang human error.
Harus kita akui bahwa dalam banyak kasus kebocoran data pribadi itu muncul terjadi karena human error.
Karena memang orangnya.
Misalnya hari ini dengan situasi pekerja yang work from home dan sebagainya.
Mengharuskan alat berpindah dan seterusnya.
Itu kan bagian dari human error.
Atau yang kedua memang security systemnya ada persoalan.
Ini yang kemudian perlu dipertegas nantinya dengan penerapan undang-undang pelindungan data.
Salah satu prinsip penting dalam perlindungan data pribadi itu kan prinsip integritas dan kerahasiaan.
Prinsip integritas dan kerahasiaan itu mengandaikan bahwa dalam pemrosesan data pribadi.
pengendali data harus melakukan pseudonomisasi dan juga tukar enkripsi terhadap data data yang diperlindungi
Dan juga bukan enskripsi terhadap data-data yang diprosesnya.
Memastikan bahwa tidak ada gangguan terhadap confidentiality data.
Atau kemudian gangguan terhadap integritas datanya.
Atau juga gangguan terhadap availability datanya, ketersediaan datanya.
Yang kemudian nanti dari proses investigasi akan bisa diketahui.
Apakah betul ada gangguan gangguan pada tiga hal tersebut.
Kalau confidentiality sudah pasti terbuka ya.
Karena ada disclosure data pribadi hari ini.
Terkait dengan integritas ini juga nanti kita bisa cek.
Apakah integritasnya berubah atau tidak.
Kemudian jangan-jangan yang ketiga, data itu sudah tidak bisa diakses sama sekali.
Artinya ada praktek pencurian identitas.
Subjek data tidak bisa lagi mengontrol data pribadinya.
Sehingga kemudian kesimpulannya misalnya sampai pada level ganti nomor identitas seseorang.
Nah, ini yang juga di banyak negara banyak jadi.
Sampai kemudian perubahan NIK seseorang.
Karena NIK itu sudah tidak bisa lagi dikontrol, dikuasai oleh subjek datanya.
Terkait dengan sanksi yang lain.
Sanksi pidana memang.
Sebenarnya kalau kita melihat beberapa rumusan ketentuan dalam Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Terutama yang terkait dengan perubahan dan juga serangan terhadap integritas data dan seterusnya.
Sebagaimana diatur ketentuan pasal 31 sampai dengan ketentuan pasal 35 Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Proses investigasi ini nanti akan bisa diketahui.
Apakah memang ada upaya peretasan terkait dengan sistem keamanan BPJS?
Atau ada human error dan sebagainya.
Sehingga kemudian di situ akan ditemukan apakah ada elemen pidananya atau tidak.
Kalau memang ada elemen pidananya, maka kemudian bisa menggunakan ketentuan yang ada dalam Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Karena ini kan bagian dari serangan terhadap confidentiality, integrity, dan availability of data.
Yang ini bagian dari cyber dependent crime.
Itu juga bagian dari yang diatur oleh Undang Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Yang memang masih kosong itu kan sanksi terkait dengan denda.
Bagaimana kemudian denda bisa diberikan.
Terhadap mereka pengendali data yang berakibat pada terjadinya insiden kebocoran data pribadi.
Karena memang di dalam aturan yang berlaku hari ini belum ada.
Nah, terakhir terkait dengan ganti kerugian bagi subjek datanya.
Yang ini juga masih sulit.
Karena mengacu kepada Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Ketentuan pasal 26 ayat 1 dan 2.
Sulit sekali kemudian untuk bisa membawa kasus-kasus yang terkait dengan kebocoran data pribadi ke pengadilan.
Karena proses pembuktian di pengadilan itu.
Kan siapa yang mendalilkan dia harus membuktikan.
Nah, untuk bisa menghadirkan bukti betul.
Bahwa seseorang data pribadinya telah disalahgunakan.
Telah dibocorkan ke muka pengadilan.
Itu satu hal yang berat.
Kecuali memang Kominfo dalam hal ini nantinya.
Dari proses investigasi dan forensik yang dilakukan.
Bisa menemukan bukti bahwa misalnya datanya Kang Farhan adalah bagian dari data yang dibocorkan.
Kang Farhan bisa menggunakan bukti itu untuk kemudian proses gugatan ganti kerugian ke pengadilan.
Dengan mengacu pada mekanisme perdata.
Sebagaimana diatur oleh ketentuan pasal 26 Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Mungkin begitu, Mbak Eva.
Oke, dan catatan-catatan itu yang menurut Anda patut ada di dalam Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi nantinya.
Kemudian sehingga diharapkan undang-undang data perlindungan.
Undang-undang data pribadi sih semua sudah jelas.
Tidak perlu ada lagi pelaporan secara pribadi.
Kalau di ITE kan dikatakan bahwa justru sayanya yang mesti melaporkan.
Dibantu sama Kominfo gitu.
Jadi kalau misalkan ada berapa juta kemarin 12,6 juta orang itu ya.
Maka 12,6 juta ini mesti serempak melakukan pengaduan perdata secara individu.
kalau yang sekarang dua ratus tujuh puluh sembilan juta
279 juta. Hukum acaranya akan sangat susah.
Tapi kalau dengan undang-undang PDP, maka sanksi tersebut akan di dalam bahasa umum.
Ya, diakumulasikan oleh negara kepada si penanggung jawab data ini sendiri.
Jadi artinya bahwa kita akan bisa menuntut pertanggungjawaban atau akuntabilitas.
Dari para stakeholders yang terlibat dalam penyimpanan, pengelolaan, dan penguasaan data pribadi.
Yang dikumpulkan dalam sebuah tempat. Ya.
Bisa fisik, bisa tidak fisik tentunya.
Yang kemudian ternyata digunakan untuk tujuan tertentu yang telah disetujui oleh sang pemilik data tersebut.
Sejauh mana kemudian harapan terhadap Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi kalau kemudian narasumber yang bergabung pada malam hari ini sepakat bahwa itu menjadi salah satu solusi.
Sejauh mana kemudian Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi ini bisa memperkecil kemungkinan terjadinya kebocoran-kebocoran data ke publik ke depannya.
Kita akan bahas sesaat lagi.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Saya lanjutkan dialog.
Mas Deddy, bagaimana kemudian kita masyarakat bisa berharap Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi ini bisa menjadi solusi agar ke depannya tidak terjadi kebocoran data publik?
Baik, sebetulnya dari sisi kami ya Mbak, ini kita anggap sebagai pekerjaan bersama.
Jadi yang pertama dari sisi regulasi memang betul harus diperkuat.
Pemerintah dalam hari ini Kominfo dengan Komisi 1 DPR RI harus bekerja keras dan kami yakin kami dan tim Kang Farhan di DPR RI sekarang sedang bekerja keras untuk itu.
Yang kedua dari sisi pengelola ataupun PSE, dari sistem elektronik.
Itu pun harus memiliki kesadaran penuh untuk melakukan evaluasi secara berkala untuk memastikan sistem keamanan siber mereka itu aman.
Bisa dibantu dengan investigasi oleh BSSN secara berkala jika diperlukan.
Dan yang ketiga dari sisi masyarakatnya atau publiknya.
Karena sering kali permasalahan kebocoran data pribadi ini juga terkait dengan kesadaran atau literasi digital masyarakat.
Sehingga melalui tiga komponen ini.
Dari sisi regulasi kita perkuat, dari sisi PSE ataupun pengelola datanya mereka punya kesadaran penuh untuk selalu melakukan evaluasi.
Dan dari sisi masyarakat juga punya literasi yang cukup untuk menyadari bahwa mereka harus melindungi data pribadi kita masing-masing.
Kira-kira itu Mbak, bahwa ini adalah pekerjaan bersama memang.
Pekerjaan bersama begitu ya, Mas Farhan.
Anda sepakat dengan itu? Ada tiga hal, ada tiga entitas yang kemudian juga tidak hanya regulasinya juga,
Tapi juga pihak-pihak yang berkepentingan juga harus menjaga ini.
Secara proses politik sebetulnya sekarang ini kami di Komisi 1 sangat berharap bahwa.
Pimpinan DPR RI masih memberikan izin kepada kita untuk melakukan atau melanjutkan pembahasan RUU PDT.
Karena sebetulnya kalau melihat dari peraturan MD3 dan juga peraturan penyusunan undang-undang.
Kita ini udah melewati deadline yang ada.
Jadi harus ditunda.
Ke tahun 2022. Tetapi per
Akan kondisi sekarang kami harapkan bisa kami selesaikan pada tahun 2021 dan mendapatkan izin dari pimpinan DPR RI.
Kemudian kami juga berharap bahwa perdebatan atas otoritas perlindungan data pribadi antara pihak pemerintah dengan pihak DPR RI.
Ini bisa segera diselesaikan sehingga kita bisa memastikan implementasi atau pengesahan.
ini bisa segera diselesaikan sehingga kita bisa memastikan implementasi atau pengambilan data pribadi
Ini sesegera mungkin karena kita sangat sangat membutuhkannya.
Oke, semendesak apakah sebetulnya Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi ini, Mas Wahyudi, terakhir dari Anda?
Ya, jadi hadirnya Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi yang komprehensif.
Dia paling tidak akan memberikan kepastian hukum perlindungan data pribadi di Indonesia.
Karena dari studi kami di Elsam, paling tidak kami menemukan 46 legislasi.
Yang kontennya terkait dengan data pribadi.

Saling kontradiktif satu sama lain.
Tumpang tindih satu sama lain sehingga justru malah menciptakan ketidakpastian hukum dalam perlindungan data.
Misalnya terkait dengan perbedaan definisi, perbedaan ruang lingkup, perbedaan kewajiban dari pengendali data, dan seterusnya.
Yang ini kemudian menyulitkan ketika terjadi situasi kebocoran data pribadi seperti sekarang.
Artinya harapannya nanti Undang-Undang Pelindungan Data Pribadi bisa menjawab seluruh persoalan yang kita hadapi.
terkait dengan komersensian data pribadi untuk memastikan kontrol dari subjek data terhadap data pribadi
terkait dengan komersensian data pribadi untuk memastikan kontrol dari subjek data terhadap data pribadi

Dan sekaligus ini bagian dari juga menjaga kebebasan sipil, hak privasi dari warga negara.
Dan yang kedua tentu hadirnya undang-undang pelindungan data pribadi ini akan memberikan satu kontribusi yang cukup penting bagi pengembangan ekonomi digital yang inklusif.
Karena kompetisi dalam konteks digital hari ini, salah satu aspek yang harus dihadirkan adalah adanya sebuah undang-undang pelindungan data pribadi yang komprehensif.
Oleh karenanya kemudian kami sangat berharap bahwa pemerintah dan DPR segera menemukan titik temu tadi seperti disampaikan Pak Farhan.
Terkait dengan pembentukan otoritas pelindungan data, ini baiknya yang seperti apa.
Agar nantinya undang-undang pelindungan data pribadi bisa berlaku secara efektif, memastikan pelindungan data pribadi dari publik.
Baik, baik. Perlindungan yang maksimal terhadap data publik itulah yang kita harapkan bersama ke depannya.
Mas Wahyudi, Mas Farhan, dan Mas Deddy, terima kasih atas waktunya pada malam hari ini.
Selamat malam Bapak-Bapak.
selamat malam bapak
selamat malam terima kasih
CNN Indonesia Newscast segera kembali.